Beta jadi memikirkan Nona IPA itu.
Tidur tau nggak?
Beta ini tidak bisa tidur, kawan.
Kenapa lagi gak bisa tidur lu?
Pasti karena kepikiran.
Abis gendong Bella kan?
Ale itu jangan salah sangka dolo, kawan.
Beta ini tidak lagi memikirkan Nona Ipa.
Beta punya pikiran ini toh.
Harusnya lo tuh bersyukur ya.
Harusnya lo tuh berterima kasih juga sama Michelle.
Kalau gitu kita semua tinggalin lo aja di hutan ya.
Ngapain juga kita semua nyariin lo berdua, tau gak?
Emang lo kira gue gak tau tuh?
Yang namanya pencitraan tuh yang dia lakuin tuh.
Udah, gak usah pada ribut.
Ini Bella kenapa pingsan?
Ini tadi Bella pingsan gara-gara lihat pocong, Pak.
Arin bangun-bangunin gak bangun.
Kenapa lo ketawa-ketawa?
Oh, cowoknya seperti begini kan, Nona?
Rese banget sih lo, Div. Dasar tukang ngompol.
Lo tau gak sih orang yang ketakutan itu bisa mati, tau gak?
Ini Bella gue bangun-bangunin gak bangun.
Nona ini dia masih hidup toh?
Denyut nadinya masih ada.
Itu dia pingsan doang pasti, Pak.
Nadif, makanya lu tuh kalau bercanda tuh jangan keterlaluan.
Nyelakain orang tau gak?
Lewatan, udah nih sekarang tanggung jawab nih.
Lo yang udah bikin dia kayak gini, lo sekarang harus bopong dia sampai ke resort.
Karena gue juga udah capek.
Nadif, tolong bantu Bapak bopong Bella, ayo.
Iya, siap Bapak. Aduh.
Gak perlu lo kasih tau, gue juga udah tau.
Iya, banyak ranting kan?
Bilang makasih kek.
Diemin aja, Pak.
Arin biasa kayak gitu, gak ada bedanya sama nyokapnya.
Aku jadi inget ya kata-kata Aldino.
Nolongin Arin tuh emang bener-bener kayak.
Nolongin macan dari kandangnya, tau nggak?
Dia belum move on dari Aldino.
Ah, Bu Diah.
Buat menghangatkan badan Ibu Dia.
Pak Togar repot-repot banget sampai bawain saya teh segala.
Ah, enggak juga, kan cuma satu gelas.
Kecuali banyak gitu loh, ya kan.
Baru itu namanya repot.
Batagor, Bu Diah.
Di mana sih empati kalian?
Kalian kok bisa senyum-senyum ceria kayak gitu?
Gak ada perasaan ya?
Udah balik semua?
Dibantu, dibantu, dibantu.
Aku udah nyasar dari siang. Tuh lihat tuh Bella pakai pingsan segala. Aduh.
Sepertinya toh Nona Ipa ini sudah tidak lagi pingsan.
Tapi dia kayaknya lagi ada di dalam mimpi.
Eh, langsung dibawa ke kamarnya.
Tina, sini bantuin bawa ke kamar.
Bawa kalian punya ini manusia satu alam ini.
Langsung bawa istirahat ke kamarnya.
Itu muka kenapa tegang sekali, Aldino?
Cari masalah aja lo ya.
Semuanya baik-baik aja kan?
Baik-baik aja kok.
Gue khawatir banget ada yang hilang lagi dari tim kita.
Udah lo tenang aja.
Nggak ada lagi yang hilang.
Kok Arin Bella udah ketemu?
Anak-anak juga semua udah ada di sini. Ra, are you okay? I'm good, Shell. Gue senang, Ra. Lihat lo baik.
Apa sih sama Ardi?
mami aku mau pulang aja deh
Sama Kak Vero, Rara mau dideketin sama Ardi. Mami, aku mau pulang aja deh. Aku nggak betah di sini.
Yang ada nanti aku dijebak lagi sama orang iri dengki.
He set you up.
Ya siapa lagi kalau bukan.
Gue itu gak ada waktu buat ngurusin hidup lo.
Buang-buang waktu buat ngurusin hidup orang kan aneh.
Hidup lu juga belum bener.
Lo tuh jangan nyalahin Michelle terus deh.
Michelle. Ari.

belum tentu yang kalian belain itu bener
Dengar. Pak, setuju.
biar orang percepatan
gue udah gila ini
Guys.
gapapa makanya di brak encourage

Itu benar. Kok sepertinya saya mencium bau pesing? Iya, saya juga, Bu.

itu aja its stinkin anggil
Toilet.
Beta tahu siapa yang ngompol di sini.
Pasti tau lah Nadif, orang lo sendiri kan yang ngompol.
Tapi kali ini toh bukan dari beta nih.
Tidak ada yang ngompol.
Tapi bau itu dia berasal dari sini nih.
Tapi memang baunya dari situ.
Nadif jangan sembarangan nuduh ya.
Aduh, aduh, aduh.
betta pingsan dulu
Rese banget sih lo, Div. Dasar.
Lo tau gak sih orang yang ketakutan itu bisa mati, tau gak?
Ini Bella gue bangun-bangunin gak bangun.
Beta sadar memang beta salah.
memang betta salah ya
Untung saja Nona Bella cuma pingsan saja tadi.
Ih, aduh mama eh.
Kenapa beta jadi memikirkan nona IPA itu?
Lu ganggu orang tidur tau gak?
Beta ini tidak bisa tidur, kawan.
Pasti karena kepikiran abis gendong Bella kan?
Ale itu jangan salah sangka dolo, kawan.
Beta ini tidak lagi memikirkan Nona Ipa.
Beta punya pikiran ini toh.